Ada apa sih?
Kayaknya kamu suka ya sama perempuan itu.
Saya nggak ada waktu buat ngeladenin kamu.
Harus ada waktu.
Karena ini ada hubungannya sama aku.
Oke, ya begitu gayanya ya.
Mau makan apa?
Teh manis aja, Bu.
Makasih, Bu.
Ibu ngelayani sendirian.
Apalagi pas jam makan siang.
Pulangnya lama atau sebentar?
Saya kurang tahu.
Karena dia lagi menengokin orang tuanya.
Boleh saya membantu Ibu?
Bu.
Adik mau jadi pelayan di sini.
Bu.
boleh ya bu
Boleh.
boleh ya bu
Bu.
Ibu terserah mau bayar saya berapa aja.
Dan saya punya tempat tinggal di kota.
dan saya punya tempat tinggal di kota
Benar Adi mau jadi pelayan di sini?
Kalau gitu Ibu terima kamu di sini ya.
Boleh ya, Bu?
Ada yang bisa saya langsung kerjakan?
Bu? Apa ya?
Kalau gitu hangatkan makanan aja.
Buat makan pelanggan nanti malam.
Makasih ya, Bu.
Bu.
Kerjaan lo gimana, Tak?
Dengan hasil pemotretan kita kemarin.
Lah.
Dan bos pengen yang natural.
Benar-benar perempuan.
Desa, cari di mana?
Tapi kalau lo masih butuh model itu,
Tenang aja.
Saya bukan telur, Bo.
Wisnu yang mesen telur. Nah, ini pesanan aye, Po. Maaf ya, Bang. Aye tahu sama kerang.
Ini makanan ayah nih, Po.
Duh.
Mau petanya, Bang?
Pete. Nih dia nih Wisnu nih. Mau, ayo mau deh. Pete. Nah.
tuh airnya tuh
mau peteknya bang
tuh mau ya mau
nih ini bang
Kebetulan kamu udah mau berangkat.
Ada apa sih?
Aku bareng sama kamu ya.
Kamu naik taksi aja ya.
Ih, kenapa sih?
Arah kita kan sama.
Enggak, hari ini aku mau keliling cari model.
Aku duluan ya, aku buru-buru.
Model kacau semua.
Eh, udah dapet modelnya belum lo?
belum loh wid
Ya belum lah. Gue lagi nunggu Jaenal.
Emang gue manajernya dia apa yang ngertiin kegiatannya tiap hari?
Ya, ditanya baik-baik marah-marah.
Si Jenal kagak ada.
Model yang lo ceritain semalam.
Nal, kalau bisa cepetan dia lo ke sini.
Bos sudah uring-uringan tuh, minta dilakukan pemotretan sekarang juga.
Gue tunggu ya.
Mana lagi nih nyarinya?
Keliling-keliling dari tadi.
Aduh.
rasanya ga sudah
nah gigi tuh

Nah.
enggak mau enggak mau

eh eh tolong tolong ada julik tolong
Saya mau minta bantuan kamu buat jadi model pemotretan saya.
Turunin saya di sini juga sekarang.
Oke? Saya akan turunin kamu, tapi saya akan laporkan polisi.
Saya sih terus terang aja ya. Di rumah saya itu ada barang yang hilang.
Tapi saya nggak akan laporkan polisi kalau kamu mau bantuin saya.
Sumpah, Tuan, saya nggak ngambil apa pun di rumah Tuan.
Mana saya tahu. Lagian kan kamu orang terakhir yang berada di rumah saya sebelum barang itu hilang. Iya kan?
Ini dia nih.
Ya udah, bawa ke studio ya.
Oh, jadi itu model yang bikin lo sama Jainal kalang kabut?
Bukan dia, tapi model-model lain. Semua ditolak sama bos.
Mudah-mudahan saja perempuan itu bisa jadi dewi keberuntungan buat kita.
Lo tau gak siapa perempuan itu?
Calon pembantunya.
Kamu santai aja ya. Badannya agak diluwesin.
Kasih tahu dong, pembantu kan bukan model.
Coba kamu santai, kamu relax, biar hasilnya bagus ya.
Coba deh, oke? Oke ya.
Tangannya ke sini, badannya miring.
Mendingan kamu hajar Duta.
Begini, sekarang kamu anggap kamu sedang berada di taman.
Nah, kalau di taman kamu ngapain?
Biasanya saya duduk sambil memetik bunga.
Kamu memetik bunga yang bagus, yang indah.
Biar hasil pemotretannya bagus. Oke?
Ada apa sih?
Kayaknya kamu suka ya sama perempuan itu.
Saya nggak ada waktu buat ngeladenin kamu.
Harus ada waktu.
Karena ini ada hubungannya sama aku.
Coba. Oke, ya begitu gayanya ya.
Tahan ya, oke.